Fani, sepanjang hari ini cerah sekali di beberapa kota.
Dan kita harapkan secara informasi berikutnya.
Di mana kekeringan masih terjadi di sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Betul sekali, Hernof.
Tapi sepertinya mengawali hari di bulan September ini.
Ada kabar gembira bagi warga Yogyakarta.
Sebab setelah puluhan tahun mengalami kesulitan,
Setiap musim kemarau datang.
Warga Desa Jepitu, Kabupaten Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kini bisa tersenyum gembira.
Air bersih yang mereka idamkan bisa mereka dapatkan.
Setelah para penggiat goa atau caver.
Menggelar gugur gunung untuk mengeluarkan air.
Dari dalam goa ke desa mereka.
Kegembiraan memancar dari wajah dua bocah ini.
Sejak dilahirkan di Desa Jepitu,
Kecamatan Girisubo, Kabupaten Gunung Kidul.
Mereka belum pernah bertemu dengan air bersih.
Sebanyak di bak penampungan ini.
Selama berpuluh tahun.
Sekitar 4.200 warga di Desa Jepitu
Hanya bisa mengandalkan air hujan.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Dan setiap kali musim kemarau,
Mereka hanya bisa berharap pada bantuan.
Tak jarang, mereka pun terpaksa menjual ternak.
Untuk membeli air bersih.
Semua nestapa itu hilang pada Agustus.
Tepatnya, sejak air bersih dari dalam gua.
Polojajar bisa dialirkan keluar.
Alhamdulillah air dari dalam gua.
Sejarak 1.200 meter sampai di sini ini.
Gravitasi, bisa keluar dengan sendirinya gitu. Ah, kemudian cara mengerjakannya ya kami tidak bisa.
Apa-apa selain kami dulu matur sama senior senior caver itu yang utamanya adalah.
Almarhum Mas Bagus itu ketika itu, sehingga almarhum Mas Bagus itu ya memberitahu kepada.
Teman-teman cover Jogja Solo itu. Gayung bersambut, beragam komunitas merasa terpanggil untuk turut.
Serta mengeluarkan air dari dalam Goa Pule Jajar. Termasuk ibu-ibu yang menyiapkan logistik untuk
Makan para relawan. Ada 23 komunitas dari berbagai kota, termasuk aparat kepolisian Polda DIY dan
Kodim Gunung Kidul terlibat dalam kegiatan yang mereka sebut dengan Gugur Gunung Kever.
Mereka bergotong royong memasukkan pipa dan membuat instalasi sederhana untuk mengalirkan.
Air dari dalam gua. Tentu ini bukan pekerjaan mudah. Selain gelap total, Goa Pule Jajar memiliki karakter
Yang unik sekaligus sulit. Gua Purwojajan ini kan ada beberapa mulut gua. Ada yang kita bisa akses secara
Vertikal, ada yang secara horizontal. Tetapi karena ini bentuknya pekerjaan, bukan usaha untuk eksplorasi atau.
Belajar. Jadi kemarin kita permudah. Jadi medan vertikalnya itu kita pasang tangga. Itu untuk mempercepat operasional.
Juga teman-teman lebih aman, kemudian kita juga lebih gampang ketika mentransfer barang yang sebegitu banyak masuk ke dalam.
Jerih payah warga dan para penggiat goa berbuah manis. Dari dalam goa sejauh 1.200 meter, air bersih berhasil mengalir.
Tanpa teknologi apa pun selain mengandalkan gaya gravitasi. Debitnya pun cukup besar, lebih dari
Liter per detik. Jadi kalau kita hitung kemarin, pipa yang satu kita alirkan, itu debitnya 4,878. Ya.
Semuanya untuk masyarakat nanti, Mas. Jadi entah itu nanti kita distribusi ke pemukiman atau di sini kan ada pantai.
Diarahkan ke pantai karena sebenarnya ketika kita bicara soal pola konsumsi masyarakat Jepitu itu minimal kebutuhan.
Masyarakat di pemukiman sana yang berjarak dari sini itu 5 kilo 200 itu minimal 4 liter per detik.
Air yang keluar dari Goa Pule Jajar serasa melebihi hujan yang mereka nantikan di setiap
Kemarau. Dahaga warga akan air bersih terobati oleh derasnya air yang mengalir dari Goa Bule Jajar.
Teguh Supriyadi, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.